Ada seorang siswa sekolah menengah kejuruan di Jakarta yang terpaksa mengikuti UN dari kantor polisi.
Sayang sekali karena terlibat kasus perampokan.
Tidak tanggung-tanggung, seorang pelajar SMK di Jakarta Timur melaksanakan ujian nasional dengan kawalan polisi.
Siswa ini mengikuti ujian nasional di Polsek Ciracas, Jakarta Timur 16 Maret lalu.
Siswa ini ditangkap polisi karena terlibat perampokan dengan kekerasan dan kini sedang menunggu persidangan.
Untuk menghadapi ujian nasional, ia diberi kesempatan belajar dengan buku seadanya.